Gak usah pinjam-pinjam handphonenya Ustazah.
Kalian makan makanan yang ada di hadapan kalian.
Kita itu mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa.
Masih banyak saudara-saudara kita di luar sana yang belum makan.
Di sini di pesantren ini diajarkan kesederhanaan.
Semuanya sama rata.
Makan sesuai dengan apa yang dihidangkan.
Aduh, Pakde khawatir itu patah.
Jadi kita tahu.
Bekas apaan ini?
Ya udah buat ngelap bawang.
Yang terakhir yang laku kapade.
Kucuran mana kucuran?
Besok kan liburan nih.
Enaknya tuh kita ke.
Menurut kamu, Indra?
Aku nggak tahu.
Aku juga nggak tahu.
Kan aku tanya sama kamu.
Kok kamu balik tanya ke sama aku?
Berisik banget sih.
Aku tuh lagi di pantai.
Banyak banget angin sepoi-sepoi.
Afwan, ada apa sih Ayu? Ada apa? Afwan, Butet, Lilis. Ah, kenapa? Lihat ke situ deh. Mana? Situ. Ada Sobri, Indra, sama
Sopan. Iya, mama. Halo. Oh, ada yang perlu saya bantu? Bantu. Eh, iya, bantu. Oh, mau ketemu Pak Sobri?
Tenang. Halo, ada apa? Ya. Oh, ada perlu dengan saya? Maaf, klien saya tuh banyak. Jangan kicak-kicak.
Koin saya itu banyak. Kanada, Los Angeles.
Oh, yang dari Singapura. Iya. Oh, maaf ya, kalau mau ketemu.
Dengan saya itu harus ada janji dulu. Ini kamu tuh bertemu dengan bos besar. Oke. Yes. Ya.
Baik, anak-anakku, para santriwan dan santriwati, sebelum makan, alangkah lebih baiknya kita berdoa dulu.
Supaya makanan yang kita makan membawa berkah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Berdoa dimulai. Bismillah.
allahumma barik wa barik
allahumma barik wa barik
Allahumma barik.
allahumma barik wa barik
Ya, ada apa Amelia?
Ini nggak ada makanan lain ya?
Masa setiap hari makannya kayak gini terus sih?
Bosen tahu. Di sini mah akan pernah ada makanan lain selain ini tahu.
Amelia, kita itu harus bersyukur terhadap makanan yang kita makan pada hari ini.
Kamu harus meladani sifatnya Rasulullah SAW.
Beliau itu tidak pernah mencela makanan.
Kalau beliau suka, beliau makan.
Kalau beliau nggak suka, nggak dimakan.
Tapi juga nggak dicela seperti kamu mencela makanan.
Kalau setiap hari makanannya ini ya gimana nggak bosan ya nggak?
Iya, bosen banget.
Ustazah Aulia, boleh nggak Amalia pinjam handphone buat kring-kring telepon Babe?
Soalnya Amelia mau pesen makanan ke Babe.
Mau pesan pizza, mau nggak?
Ustazah, saya juga setuju, Ustazah.
saya juga mau nelfon nenek saya

Gak usah pinjam-pinjam handphonenya ustazah.
Kalian makan makanan yang ada di hadapan kalian.
Kita itu mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masih banyak saudara-saudara kita di luar sana yang belum makan.
Di sini di pesantren ini diajarkan kesederhanaan.
Semuanya sama rata.
Makan sesuai dengan apa yang dihidangkan.
Ustadz Musa yang mulia dasantun setuju sama idenya Haikal dan juga Dodot.
Jadi bagaimana kalau besok itu kita memancing ya supaya kita dapat banyak ikan.
Ikannya boleh kita bakar, boleh nanti mau digoreng.
Jadi variasi makanannya banyak.
Nggak itu itu aja.
Kok Ustadz tahu?
Ustadz Musa Mulia Dasantun punya mata batin yang bisa melihat ide-ide cemerlang kalian.
Berarti bisa mancing dong, Ustaz.
Tapi ada tapinya nih.
Ada tapinya.
Ustadz Musa akan kasih kesempatan untuk kalian bisa ikut ke kolam pemancingan.
Asal bisa menjawab tebak-tebakan yang Ustadz Musa, Pak D dan Positif berikan kepada kalian.
Baik, kalau begitu kalian sudah siap.
Tebak-tebakan yang pertama adalah.
Kucing-kucing apa yang bentuknya bulat seperti bola?
Semua ayam nggak bisa berkokok pagi-pagi.
Karena ayam berkokok kukuruyuk.
Masih juga belum ada yang bisa menjawab tebak tebakan yang ketiga.
Sekarang dari Ustadz Musa aja yang mulia dasantun.
Masih seputar ayam.
Kenapa ayam kalau berkokok matanya merem?
Mungkin ayamnya udah apa, Pak Ustadz?
Karena kalau dia merem pasti dia udah tahu dia harus berkokok.
2 juta rupiah.
Yang berhak untuk ikut ke kolam pancingan adalah.
Haikal, Sobri, Indra, dan juga Lukman. Jod.
Kenapa kamu di depan aku? Kamu.
Mundar mandir, mundar mandir.
Mikirin gimana kalau kita.
Sekarang kita harus cari bambu.
Kita tuh mau mancing.
Bukan buat petik mangga.
Kita bikin jadi pancingan.
Tinggal kita pakai pelampung sama kail.
Kita begini.